Aksi berbahaya dilakukan para penumpang Commuter Line yang turun di Stasiun Cikini.
Jalan Pegangsaan Timur, Menteng, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Mereka nekat melompati pagar setinggi 1 meter kemudian menyeberang jalan.
Yang cukup jauh dari pintu utama stasiun menuju jalan keluar yang disediakan.
Membuat para penumpang kereta ini nekat melakukan aksi berbahaya.
Sementara itu, pintu keluar stasiun yang berjarak sekitar 50 meter ke arah utara ataupun selatan. Berita, Bang.
Dianggap terlalu jauh oleh pengguna jasa layanan kereta.
Rata-rata mereka mengeluhkan tak tersedianya jalan keluar bagi pejalan kaki.
Yang dekat dengan pintu utama dan tidak adanya area untuk menyeberang jalan seperti zebra cross.
Pilih lompat pagar ketimbang lewat jalan yang sana.
Jauhnya muter.
Terus harap pengennya gimana Bang untuk stasiun Cikini ini Bang?
Intinya di sini aja lebih dekat.
Lebih dekat ya, jadi lebih efektif itu Bang.
Abang rutin ke stasiun Cikini ini turun?
Setiap hari kerja?
Lalu apa-apa sih Bang pengennya di stasiun Cikini?
Pengennya dikejar dari situ gitu loh. Iya. Dari.
Pastur kereta itu ya?
Akhirnya gue pengen bikin jalan nggak di situ. Heeh. Karena
Kan akses kebanyakan dari situ.
gitu ya bang ya
kebanyakan kan dari situ
Kebanyakan kan lewat situ.
Para penumpang berharap fasilitas yang aman dan nyaman disediakan untuk pejalan kaki.
Galih Putra, Jakarta.